Riri di sini ya. Titip. Titip Riri ya. Jagain adik gue ya. Suster, pasang lagi infusnya ya.
Pak, kalau ada apa-apa nanti segera hubungi saya aja ya.
Kamu ada di mana sih?
Udah malam gini kok belum pulang?
Riri meninggal, mah.
Apa yang terjadi sama dia?
Kamu sekarang ada di mana?
Di rumah sakit Bogor, mah.
Sekarang Mama baiknya ke sana aja ya. Kamu.
Kamu tolong kirimin alamatnya ke sini ya.
Apa aku gak salah dengar?
Walaupun aku benci sama dia.
Tapi aku gak pernah ngebayangin kalau dia meninggal.
Dia pasti sedih sekali.
dia pasti sedih sekali
Bangun.
Aku gak bisa hidup tanpa kamu.
Jangan ke sana, Ri.
Jangan tinggalin aku.
Three.
Mama gak mau kehilangan kamu sama anak kamu.
Bapak harus bersabar dengan takdir istri Bapak.
Semoga istri Bapak tenang di alam sana.
Dengan takdir istri Bapak.
Semoga istri Bapak tenang di alam sana.
Dok. Riri masih hidup.
Iya, sebentar saya periksa ya.
Jantung pasien bekerja kembali.
Apa? Riri masih hidup?
Kamu jangan masuk ke dalam.
Nanti Andi tahu kalau kamu mencintai Riri.
Kamu ngapain di sini?
Apa jangan-jangan kamu ada hubungan?
Dengan kondisi Riri yang
Cepat jawab aku.
Aku baru datang kok.
Kamu gak usah bohong sama aku.
Aku yakin kamu pasti terlibat dengan masalah ini.
Kok kamu malah nuduh aku seperti itu sih?
Kamu gak usah berkelit lagi.
Sekarang jawab yang jujur.
Haris, aku bukan orang jahat seperti yang kamu pikirkan ya.
Justru Riri yang jahat sama aku.
Gara-gara dia rahim aku hilang.
Dan gara-gara dia juga kamu ingin menceraikan aku.
Kalau aku emang orang jahat.
Buat apa aku diam melihat hubungan kalian?
Bisa aja aku cerita sama Andi.
Tapi enggak kan?
Karena aku bukan orang jahat seperti itu.
Kamu emang terlalu benci sama aku, Aris.
Kamu tega nuduh aku seperti itu.
Kenapa Riri selalu beruntung?
Sudah mau meninggal saja dia ternyata masih hidup.
aku enggak tahu

Apakah aku harus bahagia atau bersedih mengetahui Riri masih hidup?
Tanti.
Jenazah Riri ada di mana?
Riri masih hidup, Ma.
Dia ternyata mati suri.
Sih?
Mama gak kebayang sedihnya Andi kalau sampai dia meninggal.
Aku.
Tolong kasih tahu Mama di mana Riri.
Mama jenguk dia.
Gimana pun juga dia menantu mama.
Kalau sampai mama nggak muncul.
Andi pasti marah sekali. Oke, Ma.
andi pasti marah sekali
Kami harus menangani pasien lebih intensif lagi.
Dan pasien juga butuh ketenangan.
Saya harap yang menjaga di ruangan ini cukup satu orang saja.
Yang lainnya silakan tunggu di luar.
Biar saya aja, Dok.
Biar aku yang nemenin Riri di sini ya.
Jagain adik gue ya.
Suster, pasang lagi infusnya ya.
Pak, kalau ada apa-apa nanti segera hubungi saya.